Serahkan hartamu atau nyawamu melayang.
Ini adalah Wisma Kesatria.
Semua anak ayahanda Prabu.
Berhak untuk tidur di sini.
Jika kau tidak mau keluar dengan baik-baik.
Aku terpaksa akan mengusirmu dengan cara yang kasar.
Apa yang kamu lakukan?
Kenapa kamu membenciku?
Karena ibundamu adalah pembunuh.
Tak perlu bersedih seperti itu, Rai.
Kita pasti bisa menemukan Rai Kian Santang.
Itu Rai.
Dia bukanlah Rai Kian Santang.
Itu benar-benar Rai Kian Santang.
Aku mengingat pakaian yang dipakai oleh Rai Kian Santang waktu itu, Raka.
Serahkan hartamu atau nyawamu melayang.
Apa yang sudah kalian lakukan?
Kenapa kalian membunuh adikku?
Kalian semua harus membayar nyawa adikku.
Kalian semua harus mati.
Kamu tidak apa-apa, Rai.
Biar aku yang menghadapi mereka.
Berani-berani mencampuri urusan kami. Sudah bosan hidup. Iya.
Mereka.
Tinggalkan tempat ini sekarang.
Selama ini Yunda dan Raka Walangsungsang mencarimu.
Kamu pergi meninggalkan kami.
Apa yang harus aku katakan pada ibu?
Bunda.
Aku
kamu pergi meninggalkan kami
Aku akan menang.
Aku harus menggunakan jurus pamungkas Brajamusti.
Semoga jurus ini tidak membuat kerusakan di tempat ini.
Aku
mereka akan menjadi jahat jika kitaooky

Aku akan menangkapmu.

Aku akan menangkapmu.

Jurus pamungkas Brajamusti.
Tidak bisa digunakan sembarangan.
Ananda Prabu melakukannya?
Bila Ananda Prabu benar-benar terdesak.
Duh Gusti Dumur beng alam.
Peneja. Ngerti anaknya? Baik. Ras.
Ambuih, ambuih. Bulan jadi saksi.
Angin alam jagat raya melindungi anak King Ananda Prabu. Pamit. Sampurasun.